Ya, harapan warga Jawa Timur untuk merasakan jalan mulus tampaknya harus bersabar.
Pasalnya, Pemprov Jawa Timur yang rencananya akan memperbaiki jalan nasional lewat diskresi urung dilakukan.
Pemerintah pusat berdalih pemerintah provinsi tidak punya kewenangan untuk melakukan diskresi.
Lantas, sampai kapan jalan rusak dibiarkan begitu saja?
Masih ingat Dirun?
Ya, ia didamprat Bupati Sidoarjo Saiful Ilah.
Pada 2015 lalu karena protes jalan akses ke desanya tak kunjung diperbaiki.
Sang bupati berdalih itu adalah jalan nasional dan bukan kewenangannya.
Namun Dirun tidak mau tahu karena sudah banyak korban berjatuhan.
Masyarakat memang tidak mau tahu siapa yang memiliki kewenangan itu.
Mau milik pemerintah pusat, provinsi, atau kabupaten kota, yang penting mereka ingin jalan yang mulus.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur pun tak tahan lagi menjadi sasaran uring-uringan warga.
Karena rusaknya jalan nasional yang tak kunjung diperbaiki.
Gubernur Soekarwo mengajukan diskresi ke pusat agar bisa memperbaiki jalan nasional menggunakan anggaran daerah.
Namun, hal itu urung dilakukan.
Solusinya ya peraturan pemerintah tentang membantu hal-hal yang sangat sangat ad hoc itu diperbolehkan.
Ya, mulai KPK, mulai Kejaksaan, mulai BPK.
Kasus Kalianak kemudian dia di
Salahkan karena tumpang tindih anggaran.
Kalianak merupakan jalan nasional yang akhirnya diperbaiki pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Ia mengaku sudah mengajukan diskresi ketika jalan nasional yang rusak masih sepanjang 75 km.
Namun itu tidak direspon hingga saat ini menjadi 230 km.
Diskresi dilarang Badan Pemeriksa Keuangan.
Untuk memperbaiki jalan, hanya Kementerian Pekerjaan Umum yang bisa menjalankan diskresi.
Larangan ini menghambat pemenuhan kewajiban negara.
Kepada rakyat.
Jadi saya pikir persoalan-persoalan administratif teknis keuangan itu harusnya tidak menjadi penghambat dalam hal menjadi pelayanan publik kepada masyarakat.
Pemerintah pusat menganggarkan perbaikan jalan 1,7 triliun rupiah.
Namun itu dirasa kurang oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Pasalnya, semakin tahun jalan nasional yang rusak semakin panjang.